Banyak pelanggar lalu lintas terjaring pada hari pertama pelaksanaan Operasi Zebra Lodaya 2017 di wilayah Jawa Barat.
Di Bogor, para pelanggar tidak segan-segan beradu mulut dengan petugas.
Sementara di Subang, pengendara atau penunggang sepeda motor yang tidak mengenakan helm justru diberi helm gratis oleh polisi.
Gunawan Dwi Cahyo terlihat sempat protes saat mobilnya dihentikan oleh polisi di Jalan Pajajaran, Kota Bogor, Rabu siang.
Kendaraan pemain belakang klub sepak bola Persija Jakarta ini ditilang polisi lantaran kedapatan menunggak pajak kendaraan bermotor.
Selain itu, sejumlah pengendara motor juga mengajukan protes, bahkan mengajak petugas adu mulut.
Selain motor dan mobil pribadi, operasi Zebra ini juga menjaring kendaraan angkutan umum dan angkutan barang.
Sedikitnya 7 kendaraan angkot dan mobil bak terbuka disita polisi karena tidak memiliki
Sedangkan ratusan lainnya ditilang dengan berbagai pelanggaran. Dan untuk di wilayah Kota Bogor dilaksanakan di beberapa titik, baik yang dilaksanakan oleh Satlantas Polresta Bogor Kota ataupun 6 unit lantas Polsek jajaran. Yang prioritas adalah kendaraan yang melawan arus atau kontraflow, kemudian parkir tidak pada tempatnya, baik di atas trotoar ataupun di atas badan jalan, kemudian menggunakan
Sirine ataupun rotator di kendaraan yang tidak peruntukannya, dan juga penggunaan TNKB atau plat nomor yang tidak sesuai dengan spek teknis. Sementara di Kabupaten Bandung, petugas Satlantas Polres Bandung menggelar operasi Zebra Lodaya 2017 hari pertama di Jalan Raya Kutawaringin.
Dalam waktu 2 jam, sedikitnya petugas menjaring sebanyak 200 pengendara yang melakukan pelanggaran.
Persen pelanggaran merupakan pengendara sepeda motor.
Jenis pelanggaran yang banyak terjadi adalah tidak mengenakan helm, tidak menyalakan lampu sepeda motor, serta tidak membawa SIM dan STNK.
Tidak sedikit pengendara sepeda motor yang takut ditilang nekat memutar arah.
Sementara di Kabupaten Subang, para pengendara motor yang terjaring razia operasi Zebra Lodaya, terutama yang tidak mengenakan helm, justru diberi helm gratis oleh polisi.
Kebanyakan pengendara motor yang tidak mengenakan helm beralasan bahwa mereka terburu-buru.
Kita buat lebih ini lagi, gitu, lebih disiplin lagi, biar pakai helm selalu buat keselamatan.
Tadi kenapa gak pakai helm?
Darurat, Pak. Tadi ibu mau ikut katanya, ayo iya ditilang, Pak. Tapi dapat.
Dapat helm, Ibu.
Selain sepeda motor, petugas juga menilang sejumlah angkutan barang yang kelebihan muatan ataupun yang digunakan untuk mengangkut penumpang.
Tim Liputan, Transmedia.